Menjelang penetapan hasil resmi di KPU, bagaimana tim hukum para capres persiapkan gugatan di MK?
Sudah bersama kami di studio Wakil Deputi Hukum TPN Ganjar Mahfud, Firman Jaya Daeli.
Dan melalui Zoom sudah ada Direktur Eksekutif Tim Hukum Amin, Mas Zuhad Aji Firmantoro yang masih kita coba untuk dihubungi.
Dan juga tim hukum TKN Prabowo Gibran sudah ada Mas Fahri Bachmid.
Terima kasih sudah bergabung bersama kami di Kompas Petang.
Saya akan ke Pak Firman terlebih dahulu. Kami juga masih akan terus berusaha untuk menghubungi Direktur Eksekutif Tim Hukum Amin, Zuhad Aji Firmantoro.
Pak Firman, terima kasih sudah bergabung bersama kami di Kompas Petang. Ya.
Ini kan hingga sore hari ini sudah ada 35 provinsi yang selesai direkapitulasi.
Bagaimana Anda menyikapi keunggulan sementara dari Prabowo Gibran?
Kita bukan dalam posisi menanggapi.
Kita menunggu proses konstitusi yang berjalan di KPU.
Yang kedua, kalau sesuai dengan kalender konstitusi, maka tanggal 20 Maret ini tentu yang menjadi keputusan berdasarkan penetapan KPU.
Itu yang masing-masing pasangan calon akan melakukan langkah-langkah dan sikap yang konstitusional, demokratik.
Jadi nanti ketika penetapan sudah ada, SK dari KPU sudah ada,
Berdasarkan apa yang menjadi materi keputusan berdasarkan penetapan KPU.
Ada pihak pemohon, ada pihak termohon, ada pihak terkait.
Saya akan ke TKN terlebih dahulu.
Pak Fahri, kalau hasil pilpresnya ini digugat, bagaimana tim TKN akan menyikapinya?
Iya, terima kasih, kami sudah siap dari jauh hari ya.
Sudah sampai dengan hari ini juga kami telah.
Menyiapkan langkah kesiapan secara potensial itu sudah sangat siap.
Kami juga mencoba untuk melakukan berbagai mitigasi, membangun analisis kira kira apa yang akan dipersoalkan nantinya oleh.
Misalnya oleh apa namanya pemohon entah dari 01 entah dari 03 tentunya.
Dan sampai dengan detik ini kan belum, apa namanya, kita belum dapat dokumen ya atau permohonan karena memang.
Seperti disampaikan Bang Firman tadi udah benar.
Sebentar mungkin menunggu hasil pengesahan dan penetapan secara nasional.
Setelah itu dengan keputusan KPU itu akan menjadi objek tumlitis, akan menjadi objek perkara nantinya akan dibawa dan diperkarakan di Mahkamah Konstitusi tentunya.
Nah, pada saat itu, pada saat perkaranya permohonan didaftarkan, setelah itu nantinya akan diregister dan seterusnya.
Kalaupun nanti dianggap memenuhi syarat, maka permohonan itu akan disampaikan kepada para pihak, dalam hal ini KPU sebagai termohon.
Dan tentunya kami akan memohonkan diri sebagai pihak terkait dalam persoalan itu.
Karena sesuai dengan hukum acara yang berlaku di Mahkamah Konstitusi, pihak TKN Prabowo sebentar nanti insya Allah kalau akan disahkan sebagai pemenang Pilpres.
Maka tentunya akan secara otomatis menjadi pihak terkait dalam soal sengketa ini.
Nah, prosedurnya itu nanti kami akan mengajukan permohonan sebagai pihak terkait kalau nanti ada pihak yang mengajukan ke Mahkamah Konstitusi tentunya.
Jadi dari aspek kesiapan teknis maupun substansial sudah sangat siap.
Pak Firman, kalau dilihat saat ini berarti tetap akan mengajukannya ke MK, bukan ke Bawaslu?
Proses Bawaslu pada saat tahapan-tahapan pemilu kemarin.
Tentu nanti jikalau juga ada bagian yang kita harus sampaikan bahwa misalnya ada pelanggaran terstruktur, sistematis dan masif.
Kalau dalam posisi pemohon ya, maka tentu juga ada yang kita sentuh yang berkaitan dengan Bawaslu.
Tetapi persoalannya adalah ini di ranah Mahkamah Konstitusi.
Kami bisa membantu Mbak dalam posisi supaya dialog ini menjadi jelas.
Kami diposisikan sebagai pemohon atau terkait.
Kalau pada posisi pemohon maupun juga terkait, maka kami siap dengan segala pilihan yang ada.
Dalam rangka kesiapan ini adalah rumusan draft, materi, konstruksi substansi.
Begitu juga dengan semua misalnya keberadaan dan kehadiran saksi, dan baik saksi ahli maupun saksi fakta.
Kalau digarisbesarkan ini Pak Firman,
Ya tentu sebetulnya yang lebih utama adalah TSM.
Jadi posisinya adalah memohon.
Yaitu untuk menyampaikan sejumlah hal.
Nanti di konstruksi petitum itu ada.
Tapi itu tentu kan kita mendalilkan.
Karena doktrin di dalam sistem peradilan Mahkamah Konstitusi dan pada umumnya memang.
Siapa yang mendalilkan itu yang membuktikan.
Dan tentu dalam rangka untuk pembuktian itu, maka kita sudah persiapkan sedemikian rupa.
Secara kualitatif, secara aktual dan valid apa yang menjadi bahan untuk itu.
Tetapi sesungguhnya juga tidak hanya sekedar dari pemohon.
Jikalau posisi Mahkamah Konstitusi membuka perspektif baru dengan paradigma baru.
Maka bisa jadi juga beban pembuktian itu tidak semata-mata mutlak dari pemohon.
Kalau ada pemikiran terbuka, ini menjadi penting catatan ini.
Mahkamah Konstitusi bisa juga memberikan catatan penting.
Bahwa berdasarkan perspektif yang dia bangun.
Saya akan bergabung dengan Pak Zuhad Aji.
Pak Zuhad, kalau saat ini nanti malam kemungkinan besar KPU akan melakukan pengumuman hasil pemilu.
Apakah dari Timnas Amin juga akan melakukan gugatan ke MK?
Iya Mbak, pada kesempatan kali ini izinkan kami juga mengucapkan terima kasih gitu ya terhadap semua penyelenggara pemilu.
Pertama, kami ingin mengucapkan terima kasih lebih dulu kepada seluruh penyelenggara pemilu sekali lagi yang memilih untuk tetap menjaga integritasnya di tengah-tengah situasi proses pemilihan umum yang sangat carut marut seperti saat ini kita lihat gitu.
Lalu masuk ke pertanyaan tadi soal apakah akan melanjutkan ke Mahkamah Konstitusi.
Kami insya Allah sesuai dengan arahan dari Capres-Cawapres mempersiapkan diri untuk segera melanjutkan langkah hukum ke Mahkamah Konstitusi.
Oke, nanti yang akan dibawa bukti-bukti apa saja nih, Mas Juad?
Oh, alat buktinya banyak, Mbak. Dari mulai surat sampai dengan saksi, kita sudah mempersiapkannya secara lengkap. Insya Allah nanti akan kita bawa ke persidangan Mahkamah Konstitusi.
Mengenai saksi dan alat bukti ini perlu kami sampaikan juga, kami tidak bisa menyampaikannya secara terbuka sebab kami sudah punya pengalaman, Mbak, begitu kita menyampaikan saksi.
Oke, sudah ada saksi apa aja nih?
Tapi nanti dijawabnya apakah langkah hukum yang akan dilakukan dari para tim hukum Pilpres ini akan mengubah hasil? Kita masih akan kembali selepas jeda. Tetap bersama kami di Kompas Petang.
Lalu langkah hukum apa yang telah disiapkan oleh pasangan calon setelah nanti Komisi Pemilihan Umum akan mengumumkan hasil penetapan pemilu 2024?
Saya akan ke Mas Zuhad, Direktur Eksekutif Tim Hukum Amin.
Mas Zuhad, nanti ini materi dari gugatannya akan terfokus pada apa?
Kalau ngomong materi persidangan ya nggak bagus juga Mbak kita buka di sini, ini ketahuan gitu kan.
Boleh dong bocorannya sedikit. Tapi gini.
Gini Mbak, kalau mau fokus di mana yang jelas MK sebagai Mahkamah Konstitusi itu kan dia sebagai pengawal konstitusi ya. Tentu berarti fokus kita adalah fokus pelanggaran.
Yang semuanya terkait dengan konstitusi kita, nggak mungkin lepas dari situ, core-nya kan di sana gitu.
Semua hal yang kita anggap mengkhianati konstitusi ya tentu kita akan mengadunya ke Mahkamah Konstitusi.
Nah, bagaimana kita menarasikan itu di dalam konteks pemilu 2024 nanti kita akan lihat di persidangan di Mahkamah Konstitusi.
Ya, jadi proses pemilu ini kan tidak bisa dilihat hanya pada tanggal 14 Februari, Mbak.
Kalau 14 Februari itu kan hanya satu tahapan saja.
Tapi tahapan pemilu yang sesungguhnya itu kan berjalan panjang.
Dari mulai nyusun regulasi sampai dengan nanti malam insya Allah pleno itu kan bagian dari pemilu.
Sehingga kalau kita membaca pemilu di potret hanya ngambil sedikit saja hanya dari tanggal 14 Februarinya.
Itu kan saya pikir menjadi satu potret yang tidak bisa merepresentasikan pemilu sebagai cara kita.
Tapi gini Mas Zuhad, Anda yakinkah melalui jalur konstitusi, melalui MK ini bisa mengubah hasil dari dugaan-dugaan kecurangan yang disebut dari Timnas Amin ini nih?
Ya, kami tetap menaruh harapan kepada Mahkamah Konstitusi, Mbak.
Bagaimanapun juga mau ke mana lagi kita mengadu soal konstitusi ini kalau tidak ke MK.
Karena itu kita masih berharap optimis kepada Mahkamah Konstitusi.
Yang hari ini dipimpin oleh Pak Hartoyo dan hakim-hakim yang lain gitu.
Untuk bisa memberikan putusan yang seadil-adilnya.
Tidak hanya soal prosedural gitu.
Tapi juga soal bagaimana menghadirkan keadilan substantif.
Sebab kita akan berbicara jutaan suara orang kan, Mbak.
Nggak cuman suaranya 01, 02, 03 gitu.
Ini kan soal bagaimana membuat pemilu ini menjadi legitimate.
Dan itu hari ini bolanya ada di MK.
Kalau dari Pak Firman sendiri seperti apa?
Tetap mengharapkan hasil tercapai melalui jalur konstitusi?
Tentu, karena ini tidak sekedar lagi kepentingan partikular 02.
Tapi beyond melampaui apa yang menjadi pemilu itu sendiri.
Dan itu bisa terkonfirmasi dengan apa yang diaspirasi berbagai bentuk wujud masyarakat.
Yang sebelum pemilu dan setelah pemilu itu harus kita akomodasi.
Nah, oleh karena itu maka pengharapan dan optimisme tentu ada.
Tapi kalau kita lihat flashback ke belakang.
Ini kan belum ada hasil Mahkamah Konstitusi yang mengubah hasil pemilu.
Sudah pernah, tapi pada level pilkada.
Ada dua hal di situ, yaitu yang berkaitan dengan pelanggaran TSM.
Dan yang kedua adalah karena kualifikasi pasangan calon yang kemudian itu terbukti terkonfirmasi.
Makanya yang kedua ini didiskualifikasi.
Yang pertama adalah maka bahkan ada yang dibatalkan langsung.
Bahkan ada juga yang penetapan langsung kepala daerah.
Nah, oleh karena itu maka itu sesungguhnya adalah Mahkamah Konstitusi menempatkan dirinya sebagai pengawal konstitusi.
Dalam perspektif itu maka tidak bisa dibatasi hanya dengan template yang sekarang ini.
Itu hanya pendekatan nominal angka selisih.
Padahal ini adalah bagian dari sejumlah peristiwa sebelumnya dan setelah itu.
Kita akan simak ini di layar kaca adalah situasi terkini dari depan gedung KPU Jakarta.
Di mana massa masih terus berkumpul di sana sambil menunggu hasil penetapan rekapitulasi nasional Komisi Pemilihan Umum.
Di mana massa ini memang masih melakukan aksi unjuk rasa.
Kita akan lanjutkan kembali dialog sore hari ini.
Bukti-bukti apa saja yang akan disiapkan?
Apakah sama seperti
Ganjar Mahfud yang sudah menyiapkan.

Bahkan kemarin saya dengar ada ribuan.
Bukti-bukti. Kalau dari Timnas Amin sendiri seperti apa?
Oh, iya. Pak Zuan.
Bukti-bukti apa saja yang telah disiapkan?
Oh iya Mbak, tadi ya Mbak, bukti-bukti yang sudah kita siapkan lengkap dari mulai surat sampai pernyataan saksi juga kita siapkan, saksi fakta maupun saksi ahli sudah siap semuanya.
Tetapi sekali lagi Mbak, kita nggak mau menyampaikannya di dalam di luar ruang sidang karena memang ini menyangkut soal apa istilahnya strategi lah ya, strategi atau bahkan mungkin keselamatan.
Ya, kita punya pengalaman bagaimana saksi kami tiba-tiba menyatakan tidak bersedia setelah sebelumnya padahal sudah menyatakan kesediaan untuk bersaksi.
Ketika kita cek ternyata memang ada pihak pihak tertentu yang meminta supaya tidak bersaksi di Mahkamah Konstitusi.
Nah, ini kan jadi pengalaman berharga untuk kita hari ini berhati hati tidak mengungkapkan siapa saksi dan bagaimana alat buktinya gitu.
Baik, Mas Fahri, ini tadi kan disebutkan sudah menyiapkan langkah mitigasi.
Terkait adanya pengajuan gugatan nanti di MK?
Jadi semua kemungkinan itu kita anggap serius.
Tidak pernah kita menganggap bahwa satu sengketa yang diajukan ke ruang ruang persidangan itu kita menyikapinya dengan cara main main atau dengan cara tidak serius.
Bukti keseriusan kita itu sampai dengan saat ini kita telah mendiskusikan secara detail.
Berbagai kemungkinan kira kira gugatan ini, permohonan ini yang mau disasar apa saja.
Ya, apakah TSM-nya kah atau hasilnya kah atau seperti apa?
Itu kita diskusikan secara detail dengan konsep berpikir yang secara hukum dapat dibenarkan.
Nah, sejauh ini yang saya katakan bahwa untuk saat ini memang tim kami sedang fokus untuk menyasar soal soal itu.
Jadi kita juga implikasi dari kesimpulan tim kita nantinya akan menyiapkan alat bukti atau counterplay.
Apa namanya, counter argumentasi apa yang akan dibawakan ke Mahkamah Konstitusi.
Karena prinsip beracara di MK itu siapa yang mendalilkan.
Dan kami sebagai pihak terkait yang terdampak dengan permohonan ini tentunya juga menyiapkan segala hal.
Apakah alat bukti, apakah saksi, ataukah ahli, tentunya kami akan siap.
Jadi standing pointnya sama dengan pemohon ataupun pihak terkait atau termohon tentunya.
Jadi ada bersengketa di Mahkamah Konstitusi itu ada tiga pihak, Mbak.
Yaitu pemohon, pihak yang kalah.
Kemudian termohon KPU dan pihak terkait.
Pihak menang atau yang terdampak dengan pengajuan permohonan itu.
Dan atau pihak pihak lain yang dipandang perlu oleh Mahkamah Konstitusi.
Oke, selain membawa bukti dan juga saksi-saksi.
Rencananya siasat hukum apa yang akan disiapkan dari TKN Prabowo Gibran?
Kita mengikuti aja alur nanti yang akan digulirkan di Mahkamah Konstitusi.
Jadi nanti tergantung permohonan.
Sampai dengan saat ini kan kita belum tahu nih.
Dalil apa, konstruksi permohonan apa yang diajukan oleh pemohon.
Apakah TSM kah ataukah seperti apa?
Menjadi polemik misalnya mau dihadirkan seorang Kapolda.
Kami tidak risau dengan menghadirkan seorang Kapolda.
Itu sangat gampang sekali untuk kita mencabar itu ke pengadilan.
Baik, kita nantikan Pak Firman.
Artinya jika malam ini sudah ada penetapan dari KPU,
Akan langsung melakukan gugatan seperti itu ya?
Dan memang kita sudah diskusi beberapa kali.
Karena kita juga akan hadirkan kan saksi ahli.
Dan kami bukan dalam posisi untuk menanggapi itu.
Tapi jangankan siapa saksinya.
Jumlah saksi pun kurang tepat taktis kalau disampaikan.
Dari mana pun saksi itu tidak perlu disampaikan dulu.
Tapi bobotnya tentu berhubungan dengan pendalilan tadi.